Mulai kebeningan, nggak hitam lagi.
Itu sudah nggak ada sinar matahari.
Jam 1 siang itu udah hujan deras.
Sampai jam 5 sore.
Minggu pagi ikan udah pada
Sudah pada mau mati, sebagian sudah ada yang mati.
Kondisi airnya udah mulai kebeningan, nggak hitam lagi.
Kemarin 2 hari itu airnya kondisinya hitam warnanya itu.
Jadi amoniaknya tinggi, oksigennya kurang, sinar matahari kurang.
Jadi ikan pada mabuk semua itu.
Kalau di kelompok saya itu kurang lebih ya 14 sampai 15 ton.
Yang kelompok cengklik itu namanya kelompok apa itu sekitar 10 ton.
Jadi totalnya itu sekitar 31 sampai 32 ton.
Kalau punya saya itu sekitar 1,3 1,4.
Padahal harga ikan saat ini 29.000.
Untuk persiapan bulan Ramadan ini sampai Lebaran nanti.
Harapan pemerintah ya bisa paling tidak mengurangi petani itu.
Paling nggak menyuplai bibit atau gimana.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,